Ratusan masyarakat dari beragam elemen mulai dari barisan Bregodo Rakyat atau prajurit rakyat Mataram.
Hingga TNI Polri melakukan kirap budaya di sepanjang Jalan Malioboro.
Dari mulai Stasiun Tugu hingga kawasan 0 km pada Senin.
Kirap diadakan untuk memperingati peristiwa penting dalam sejarah perjalanan berdirinya Republik Indonesia.
Yakni pemindahan ibu kota negara dari Jakarta menuju Yogyakarta yang pernah terjadi 76 tahun silam.
Pemindahan ibu kota terpaksa dilakukan karena ibu kota Jakarta dalam suasana genting.
Akibat ancaman pendudukan oleh militer Belanda yang mendompleng tentara sekutu dengan dalih melucuti serdadu Jepang.
Peristiwa ini sangat penting untuk diperingati karena mengingatkan kita semua betapa perjuangan Yogyakarta.
Leluhur-leluhur kita pada saat itu sungguh besar untuk eksistensi.
Jogja menjadi ibu kota dari tanggal 4 Januari 46 sampai 28 Desember 49.
Satu rentang waktu yang sangat menentukan perjalanan bangsa ini.
Sehingga sudah layak kita semua memperingati ini sebagai materi edukasi khususnya kepada generasi muda.
Pemindahan ibu kota dimulai pada 3 Januari 19.
Pemindahan dilakukan setelah Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 menawarkan kepada Presiden Soekarno.
Untuk menggunakan Yogyakarta.
Sebagai ibu kota sementara akibat gentingnya situasi Jakarta.
Pemindahan dilakukan secara diam-diam menggunakan kereta api di bawah ancaman militer Belanda.
Akibat keuangan negara yang masih minim, seluruh biaya pemindahan ditanggung oleh Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Peristiwa penting inilah yang diperingati oleh Sekretariat Bersama Keistimewaan DIY melalui kirab budaya.
Yang disaksikan ratusan masyarakat dan wisatawan di kawasan Malioboro.
selain kembali diingatkan akan sebuah perjalanan yang sangat menarik untuk diperlukan oleh masyarakat dan wisatawan di kawasan malioboro
Sebuah fase sejarah yang cukup penting bagi berdirinya NKRI.
Warna-warni budaya yang ditampilkan dalam kirap juga menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi masyarakat dan wisatawan yang menyaksikan.
Kota Yogyakarta resmi menjadi ibu kota Republik Indonesia mulai 4 Januari 19.
Dengan menempati Istana Kepresidenan Gedung Agung sebagai pusat pemerintahan.
Hingga akhirnya dipindah kembali ke Jakarta pada 17 Agustus 19.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.